Nah, Gibran itu titip pesan sama
Bobi dan juga Kahiyang.
Mereka ini tesisnya harus kelar.
Katanya sekarang karena mereka berdua itu bertemu.
Kan saat mereka kuliah S2.
Dua-duanya sama-sama mengambil manajemen.
Dan sekarang ini dua-duanya sedang
Mengerjakan tesis. Nah, jangan sampai.
Terganggu nih tesisnya gara-gara pernikahan ini.
Iya, memang mungkin banyak sekali.
Persiapan yang memang dilakukan juga sama
Mereka, tapi kayaknya begitu ditanya.
Ke mana sih bulan madunya? Mereka bilang.
Tetap di Indonesia mungkin saja.
Itu sambil mengerjakan tesis bersama gitu.
Jadi sekarang ini kan sudah tidak.
Terpisahkan. Jadi bisa saling, eh, kamu.
Bikin apa aja sekarang? Kamu punya data apa nih?
Materinya apa? Nah, bisa terus bersama.
Jam. Udah saling bantu.
Seru sekali ya.
Lihat masyarakat di.
Medan, Sumatera Utara.
Bobby dan juga Kahiyang.
Wah, ada yang naik-naik ke.
Tiang ini segala nih, lampu.
Oke, ini pengamanan pemirsa tetap dilakukan.
Tentunya protokoler presiden.
Oh, jadi tadi seperti kita melihat.
Ada benda yang dilempar-lempar.
Seperti itu apa ya?
Atau cenderamata dari.
Mas Bobby dan juga Kahiyang ya.
Oh ya, memang juga diberikan.
Nah, seperti itu kita bisa menyaksikan kembali.
Ini adalah goodie bag yang memang diberikan.
Untuk para warga juga dari
Wah, seneng banget.
Nah, kembali dilemparkan lagi.
Jadi banyak. Ternyata tadi mereka berdua itu.
Sudah mempersiapkan itu semua tuh.
Saya penasaran ya apa isi goodie bag-nya itu ya.
Wah, wah, kudanya lagi ditenang, lihat kudanya sedang ditenangkan.
Karena ya pemirsa coba kita perhatikan.
Itu apa namanya, para penjaga ya sedang mencoba menenangkan kudanya.
Barangkali ini karena.
Riuh dari masyarakat ya.
Kudanya lebih tenang dan membawa lebih.
Lancar ya kereta kencananya.
Ini kalau Mas Bobby sama Kahiyang tadi melemparkan goodie bag.
Mungkin masyarakat Medan berharap.
Bapak Presiden melemparkan sepeda kali ya.
Jangan dong, kalau melemparkan sepeda itu terlalu bahaya.
Kalau sepeda itu bukan dilempar, tapi lempar.
Pertanyaan dan Anda.
Menjawab baru bisa mendapat sepeda.
Sudah mulai tenang.
Oh, jadi seperti itu tadi yang melemparkan goodie bag-nya itu adalah dari Kaesang ya?
Kaesang ya. Berarti di kereta kencana nomor 2 ya kalau.
Mungkin nanti bisa dicari tahu tuh apa isi goodie bag-nya ya.
Karena kita juga ingin tahu nih yang di sini.
Sudah berhenti.
Kereta kencananya nih pemirsa, kalau kita lihat.
Oh, jadi benar ternyata Bapak Presiden bukan melempar sepeda ya, kembali lagi ya.
Itu harus dilempar pertanyaan dulu.
Tapi ini adalah cedera mata yang memang diberikan.
Kereta kencana sedang berhenti pemirsa dan ada yang sedang dilakukan ya.
Oleh para pembawa kuda ini.
Para penjaganya untuk bisa menenangkan kuda tadi itu.
Karena sempat sepertinya kudanya agak-agak ini ya, apa namanya?
Terkejut gitu melihat antusiasme Mas.
Begitu ramainya gitu.
Ya, atau mungkin juga karena keretanya dari Solo ya.
Biasanya mungkin lembut gitu.
Atau juga mungkin cuaca barangkali yang berbeda ya.
Saya penasaran juga nih, sekarang di sana lagi panas atau lagi dingin ya?
Ya, ini perjalanan akan diperkirakan sekitar 40 menit. 40 menit.
Mungkin sudah berlangsung 20 menit.
Ya, ini juga perjalanan ditempuh ini sepanjang 2 km.
Lumayan sih sebetulnya ya 2 km ya.
Kalau apa namanya menggunakan kereta kencana sih sebetulnya nggak kerasa.
Yang jalannya itu loh.
bisa sekalian olahraga ini kan juga masih pagi

Lagi. Jalan di
2 km kan ya lumayan.
Lumayan juga ya, tapi apa namanya?
Untuk resepsi pernikahan dari.
Kahiyang dan juga tentu ini mantunya Bapak Presiden ya.
Kita semua juga lupa lah dengan rasa capeknya.
Masyarakat juga bahkan menantikan ini dari pagi-pagi kan.
Betul sekali, dan ini juga memang mereka yang sudah sangat antusias.
Ini juga tidak tiba-tiba seperti ini karena memang mereka ini mengharapkan untuk bisa melihat langsung juga.
Tidak hanya mempelai tapi juga Bapak Presiden Jokowi.
Rombongan keluarga sekarang ini juga memang sedang menuju ke tempat acara resepsi.
Oh ya, di Medan sekarang sedang berawan.
Jadi seharusnya tidak terlalu panas ya sekarang.
Bahkan kalau menurut perkiraan cuaca ini siang nanti akan ada sedikit hujan ya.
Jadi harus bersiap-siap juga kalau begitu ya.
Semoga tetapi tidak hujan ya.
Karena kemarin juga selesai acara itu juga memang hujan.
Hujan ya kemarin.
Oh, jadi kita tahu ya.
Tas yang tadi diminta berarti itu isinya adalah goodie bag.
Itu ada persiapan, kita pikir itu adalah persiapan dari Kaesang.
Tapi ternyata ini seperti goodie bag yang memang dibagikan.
Karena ini resepsi juga nanti kita tentu berharap.
Akan ada banyak tamu-tamu yang prominent ya.
Tamu-tamu yang dikenal tentunya yang akan menghadiri resepsi pernikahan.
Ya, kita melihat sedang.
Kuda juga kembali ini sedang ditenangkan.
Kita berdoa dari sini yuk, kita doakan supaya kudanya bisa lebih tenang ya.
Karena pasti kaget juga sih, jangankan kudanya ya, kita aja juga melihat antusiasme masyarakat kali ini kan.
Luar biasa ya.
Karena melihat dari kuda yang sekarang ini tampak tidak tenang ini juga membuat kita tidak tenang ya.
Jadi ikut merasakan deg-degan juga kalau misalnya berada di dalam kereta.
Juga gitu.
Ya, namun sepertinya dari kedua mempelai ini tampak tenang.
Jadi mungkin bisa menenangkan kita.

Tadi kalau kita perhatikan ya, Paspampres menggunakan baju Jawa ya.
Dari pernikahan yang di Solo itu kan ada Paspampres, satu personilnya viral ya karena ganteng.
Sekarang ini kayaknya ada juga nih.
Nanti mungkin akan jadi berita juga seperti, wah ini lagi di.
Permen ya kayaknya?
Nanti Bapak nih mumpung lagi anniversary pernikahan gitu.
Oh iya, kalau istri saya bukan permen, maunya nasi padang.
Disuapin nasi Padang.
Tapi apa pun itu yang penting penuh dengan cinta kok, Pak.
Gimana Lena, kapan mau disuapin?
Nanti mungkin aku mencari dulu yang disuapin, yang mau mensuapin gitu ya.
Oke, ini sudah mulai jalan lagi nih pemirsa.
Gimana nih, Rena melihat makeupnya Mbak Kahiyang gimana nih yang sekarang, yang hari ini?
Hari ini juga memang menurut aku Mbak Kahiyang tampak cantik dan baju yang digunakan juga berwarna kuning. Ini juga memang pantas digunakan oleh Mbak Kahiyang, cocok gitu sepertinya.
Dan memang pihak keluarga juga menggunakan baju yang sama ya?
Warnanya kuning begitu ya.
Jadi tone-nya berwarna kuning.
Kemarin Mas Berry.